Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Kamis, 11 April
Bersama saya, Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence. Hari kedua Lebaran, Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto menyambangi Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Prabowo didampingi anaknya, Didit Hediprasetyo. Keduanya kompak mengenakan kemeja putih.
Prabowo langsung disambut Presiden Jokowi dan Iriana Joko Widodo serta anak bungsunya, Kaesang Pangarep beserta istri.
Selain berbincang, Prabowo dan Jokowi juga sarapan bersama.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menegaskan jika rencana pertemuan Presiden terpilih Prabowo Subianto
Ketua Umum PDIPD Megawati Soekarno Putri masih dalam pembahasan.
Dasco sebut ia hanya bisa memprediksi jika pertemuannya akan berlangsung setelah keluarnya putusan MK soal sengketa Pilpres 2024.
Selain itu, Dasco pun mengaku tidak mengetahui isi pembicaraan Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Roeslani saat bertandang ke rumah Megawati, Rabu kemarin.
Apa? Sebelum atau setelah? Ya, ini kan kita komunikasi kan jalan.

Apakah sesudah MK atau sebelum MK, nanti tergantung hasil komunikasi.
Mantan kader PDI Perjuangan Maruarar Sirait resmi bergabung ke Partai Gerindra.
Hal itu diungkap oleh Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habiburokhman, saat ditemui di acara Open House yang digelar oleh Ketua Harian DPP Partai Gerindra di Jakarta Selatan.
Habib mengaku belum mengetahui pasti posisi yang bakal diberikan kepada Marwar di Gerindra.
Meski demikian, Habib memastikan Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto akan memberi jabatan strategis.
Ya pasti Pak Prabowo memuliakan Pak.
Maruarar Sirait. Saya nggak tahu posisinya seperti apa, saya juga nggak bisa mendahului.
Nah, itu dia tiga berita terpopuler hari ini. Saya pamit undur diri. Jangan lupa untuk like, share, and comment YouTube Kompas TV.